Sampai dengan saat ini ada yang 200 2 meter ya.
Untuk jumlah jiwa saat ini 938 jiwa dan 236 rumah kurang lebih. Nah, mereka saat ini mengungsi.
Di mana, Pak? Kalau untuk pengungsian sekarang ada yang di sini, di PAUD, di desa. Terus.
Ada juga yang memilih di keluarganya. Di keluarganya. Yang tidak terdampak. Yang tidak.
Terdampak ya. Iya. Pak, ini banjir sejak kapan mulai masuk, Pak? Sejak malam, Pak. Malam tadi. Pagi ya. Sekarang ini.
Sudah mulai surut apa masih meningkat? Masih agak naik. Ketinggian air berapa sekarang? Ketinggian air ada yang.
Bervariasi. Mulai dari berapa? 150 sampai dengan saat ini ada yang 200, 2 meter ya. 2 meter ya.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Bayar TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.